Ini adalah bukti kalau semesta ingin kita bersatu.
Tunggu gue, Putri Aurora.
Gue akan datang membawa kabar yang paling bahagia buat lo.
Tapi gue juga gak punya pilihan lain. Apa gue telepon pangeran aja ya?
Buat mastiin keadaannya.
Aduh, enggak.
Putri, lo itu gak boleh plin-plan.
Pokoknya lo harus bertahan sama apa yang udah jadi pilihan lo.
Akan tetap menjadi memori terindah.
Dan akan selalu gue simpen di
Hati gue, Pangeran.
Karena gue maksa lo buat ngelakuin semuanya.
Tapi gue bener-bener gak tahu gimana caranya bikin ibu bahagia.
Jadi sama Om Jojo gak biarin pangeran pergi kan?
Dan aku gak mau sampai videonya viral.
Dan jangan diem aja dong.
Bisa diam gak sih, Mel?
Semua ini gara-gara kamu.
Tanggung jawab kamu.
Jangan nyalahin orang lain.
Ini terakhir kalinya, Mel.
Sampai kamu bikin masalah lagi.
Daddy gak akan bantuin.
Ingat kamu itu.
Jadi kelihatannya marah banget sama gue.
Dia bakal apain gue abis ini?
Kayaknya ini pertama kalinya deh.
Daddy semarah ini sama gue.
Apa jangan-jangan My Prince udah post lagi videonya?
Enggak.
Tapi so far belum ada apa-apa sih.
Di akun gosip juga belum ada apa-apa.
Semoga aja Daddy bisa tahan pangeran supaya gak posting.
Sumpah gue takut banget.
Pokoknya gue gak boleh biarin si cewek asongan itu menang dari gue.
Gimana pun juga, gue gak akan biarin pangeran direbut sama si cewek asongan.
Pangeran sendiri yang rekam videonya terus kirim ke Atta sama Gio.
Terus si Atta kirim ke gue dan gue forward lah ke lo.
Semua yang kita curigain ternyata benar.
Mel cuma pura-pura buta.
Gue gak nyangka sih.
Ternyata si Mel tega ngebohongin kita semua.
Cuma buat ngebohongin dan ngelanjutin apa yang dia inginkan.
Gue udah gak sabar pengen lihat gimana reaksi semua followers-followersnya pas tahu dia itu cuma pura-pura buta.
Pasti abis sih si Mel.
Heboh banget sih si Citra.
Sampai dari tadi ngomong nyorcos mulu.
Kayak nggak ada remnya.
putri harus berhenti
putri harus berhenti
Putri harus tahu masalah ini.
Karena gara-gara masalah ini, Putri jadi ikut kena imbasnya.
Gue juga sempat kepikiran buat kasih tahu soal ini sama Putri.
Tapi emang lo udah siap nerima kenyataan ini?
Bener juga sih.
Kalau Putri tahu soal ini.
Dia pasti bakal balik lagi sama pangeran.
Gue gak mau bohongin Putri lagi.
Kayak kasus bokap lo waktu itu.
Gue udah janji sama Putri.
Kalau gue bakal selalu jujur sama dia.
Dan gue gak mau jadi penghambat hubungan mereka lagi.
Apalagi sekarang gue tahu.
Kebahagiaan Putri itu cuma untuk pangeran.
Jadi Putri harus tahu soal ini.
Kalau emang itu keputusan lo.
Itu yang terbaik yang lo pikirin sekarang.
Gue cuma telepon lo buat kasih tahu soal itu.
Thanks ya, Cit.
Kamu mau pergi?
Mama baru datang.
Kamu mau ke mana sih?
Aku mau ke rumah Putri, mah.
Soalnya ada yang perlu aku ngomongin sama Putri.
Kamu mau ke rumah Putri?
Mama boleh ikut?
Soalnya mama udah lama banget kan gak ketemu sama mereka.
Apa sekarang waktu yang tepat?
Kalau mama ikut ke rumah Putri.
Semoga aja Rizky bolehin aku ikut ke rumah Putri.
Harus banget apa ya ngomongnya bisik-bisik sama si Rizky?
Ada yang lo umpetin dari gue.
Gue cuman kasih tahu soal video itu sama Rizky.
Video emang harus jauh-jauh teleponnya.
Harus bisik-bisik juga.
Lu main rahasia-rahasiaan lagi sama gue?
Tak, jujur ya.
Menurut gue ada baiknya kok kalau pangeran itu ngejauhin Putri.
Biar Putri tuh gak kena masalah lagi.
Dan gue yakin kalau mereka berdua berpisah, gak akan ada masalah lagi di depan mereka.
Makanya gue sempat kepikiran.
Gue gak mau kasih tahu soal video ini sama Putri.
Karena dalam hati lo, lo pengen kan Rizky itu jadian sama si Putri.
Gue juga dari awal udah tau kok kalau lo emang gak suka sama pangeran.
Tapi please, gue gak pengen kita berdua itu ikut campur sama masalah mereka.
Tak, Putri itu sahabat baik gue.
Jadi gak mungkin kan kalau gue gak ikut campur masalahnya dia.
Gue juga punya hati.
Gue pengen bantuin dia.
Makanya sekarang kalau dia ada masalah, ya gue berhak dong ikut campur.
Lo kalau ada di posisi gue, lo pasti bantuin si pangeran kan?
Lo larang gue buat gak ikut campur masalah Putri dan Pangeran.
Tapi lo pengen kan mereka berdua bersatu?
Secara nggak sadar, lo itu campurin urusan mereka berdua, Tak.
Fokus sama hubungan kita.
Fokus sama masalah kita, Cit.
Tanpa harus ngelibatin urusan mereka.
Kita lagi bareng-bareng, Cit.
Minimal yang dibahas urusan kita kayak masalah kita.
Ngapain jadi mentingin urusan orang lain?

Akan bawa kabar bahagia buat lo, Put.
Buat kita berdua.
Gak akan ada lagi yang bisa misahin kita.
Gak akan ada alasan lagi buat kita saling berjauhan.
Gue udah gak sabar banget pengen kasih tahu berita bahagia ini ke lo.
Tungguin gue, Putri Aurora.